Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi akan memanggil pihak operator ojek online untuk melakukan evaluasi terkait dengan rekrutmen ojek online.
Hal ini dilakukan menyusul terjadinya dugaan bom bunuh diri di Polrestabes Medan.
Di mana terduga pelaku diketahui menggunakan atribut salah satu ojek online.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menambahkan pihaknya juga akan melakukan evaluasi setiap operator ojek online.
Untuk melakukan seleksi secara ketat dan proses rekrutmen dengan tatap muka.
Ini menjadi suatu evaluasi bagi kita, bagi operator, kalau itu memang pengendara online untuk melakukan seleksi secara baik, baik melalui tatap muka maupun melakukan suatu penelitian secara acak.
Apa yang dikomunikasikan oleh yang bersangkutan.
Dengan cara seleksi yang baik, dengan cara melakukan pengamatan yang baik.
Pasti kita akan kurangi.
Maka kita mendapatkan suatu hasil yang optimal.